Tak ada lagi jarak duduk antara siswa di SMPN 13 Kota Yogyakarta.
Para siswa duduk seperti saat sebelum pandemi.
Meski demikian, jam pelajaran masih dibatasi maksimal 4 jam saja.
Para siswa mengaku senang dengan kondisi ini.
Karena materinya lebih jelas, mudah dipahami juga.
Jika ada pertanyaan bisa ditanyakan langsung.
Kalau yang online tuh menurut saya lebih susah aja gitu buat nangkep pelajaran dari guru juga.
Pihak sekolah juga mengaku senang dengan kebijakan Pemkot Yogyakarta.
Meski menghadapi sejumlah tantangan di awal PTM ini.
Hampir 2 tahun anak-anak belajar secara online dengan bebas di rumah ya.
Mungkin rebahan, mungkin bisa jadi juga tidak mandi, ya, tidak sarapan.
Termasuk masih ada beberapa siswa yang datang terlambat.
Pemerintah Kota Yogyakarta sudah melakukan kebijakan ini sejak Selasa lalu.
Namun tidak mewajibkan kepada setiap sekolah maupun orang tua siswa.
Tapi jangan dipaksakan.
Saya sendiri kemarin melakukan monitoring hari Selasa.
Namun terobosan kebijakan ini diambil karena sejumlah alasan.
Dan tak adanya kasus COVID-19 di sekolah selama 10 hari sebelum kebijakan ini diambil.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.